Pemerintah Arab Saudi baru mengumumkan dihapusnya biaya visa progresif jemaah haji dan umroh diganti biaya penerbitan visa.
Kebijakan ini dinilai minim sosialisasi oleh pengusaha tur dan travel.
Serta calon haji yang baru pertama kali berangkat haji dan umroh.
Biaya visa progresif bagi yang berangkat haji dan umroh untuk kedua kali dan selanjutnya.
Selama ini harus ditanggung oleh jemaah sebesar 2.000 rial atau sekitar 7,6 juta rupiah.
Biaya tersebut kini dihapus oleh pemerintah Arab Saudi dan diganti dengan biaya penerbitan visa sebesar 300 real atau sekitar 1,2 juta rupiah.
Terkait kebijakan tersebut, pengusaha biro perjalanan menganggap wajar karena beberapa negara juga mengenakan biaya visa.
Namun seharusnya pemerintah Arab Saudi memberikan sosialisasi terlebih dahulu.
Pengusaha biro perjalanan mengaku tidak menaikkan biaya dan akan segera menyurati para calon peserta haji.

merasa diuntungkan karena mereka tak lagi membayar biaya visa progresif yang lebih mahal

yang baru pertama kali berangkat haji dan umroh
Yang baru pertama kali berangkat mengaku cukup terkejut.
Salah satu calon jemaah umroh mengaku telah mendaftar sekitar 4 bulan yang lalu.
Dan mau tidak mau harus membayar biaya tersebut karena telah siap berangkat.
Sebenarnya sih ini hal yang wajar ya, cuma kan karena nggak ada sosialisasi agaknya kita juga agak kaget juga ya.
Karena juga saya berangkatnya dua orang, akhirnya juga kelihatan 1,260 kali 2.
Mungkin kalau ada sosialisasi.
Mungkin kita juga merasanya ya sudahlah.
Tahun 2018, Asosiasi Muslim Penyelenggara Haji dan Umroh Republik Indonesia, Ampuri Jawa Timur.
Memberangkatkan sekitar 450 ribu jemaah umroh.
Sementara pada musim haji 2019, Kanwil Kementerian Agama Jawa Timur memberangkatkan sekitar 38.000 jamaah haji.
Kanza Tamarindora, Gancar Wicaksono, Sidoarjo.